Bukannya bantuin, malah ngantuk.
Sini aku bantuin.
Bapak mau bantu saya?
Manggilnya apa tuh?
Biar akrab, panggil aja Om.
Kamu tahu nggak?
Kenapa kalau saya makan lauknya selalu telur ceplok?
Karena dari orok saya sukanya telur ceplok.
Kang Mus mah setiap hari makannya pakai telur ceplok.
Cesi mau saya ajarin masak?
Kang Mus kan suka pedes.
Tapi jangan cuma dikasih cengek.
Katanya Kang Mus itu anak buahnya Kang Bahar.
Katanya Kang Bahar itu preman.
Kenapa kamu jadi ngebahas soal Kang Mus?
Kenapa nggak boleh?
Kita bahas yang lain aja.
Kalau Kang Bahar itu preman, berarti Kang Mus preman juga.
Terus katanya kamu anak buah Kang Mus.
teman kang mus
Teman kamu itu ngaco, gak usah didengerin.
Aku cuma tukang sepatu, Kang Mus tukang kecimpring.
Itu yang bener.
Soal Kang Mus itu gak penting buat kamu.
Ini bukan soal Kang Mus.
Aku tukang sepatu.
Aku pengen benar-benar tahu siapa kamu.
Masa kamu gak ngerti?
Kang, terima kasih buat makan siangnya.
Besok kita harus ngirim kecimpring lebih panjang.
Laporannya di sana kicimpring kita lumayan laku.
Stok di semua toko sudah hampir habis.
Kita sudah gagal main keras.
Kita kembali main halus.
Main otak, bukan main otot.
Kamu jangan cuma bisa senyum, mikir.
Kamu bisa bantu mikir?
Saya ngasuh si Jenggo aja, Bos.
Kamu gak bisa bantu mikir?
Tapi nggak akan maksimal.
Bukan mau nanya soal kamu masih dendam apa enggak.
Kita akan saling kenal.
Kabar saya baik-baik aja.
Masih kerja di tempat sablon?
Udah mau keluar.
Kenapa? Ada masalah?
Saya.
Mau mandiri, saya mau usaha sendiri.
Kalau kapan-kapan mau mampir, mau ada apa-apa, jangan sungkan-sungkan.
Saya belum keluar dari tempat kerja saya.
Tapi maunya secepatnya.
Tapi masalahnya saya nggak punya uang buat modal.
Perlu bantuan saya?
Bisa. Perlu berapa?
Saya perlu uang 10 juta.
Tahu kamu dapetin itu dari mana?
Kalau bisa sekarang.
Jangan buang waktu.
Tadi makan di mana?
Kok gak pernah ngajak aku?
Emangnya mau makan di warung?
Lebih murah dibanding di kafe, kan?
Iya, biar lebih hemat.
Aku makan di kafe soalnya kalau di warung suka penuh, panas, kurang nyaman.
Tapi kalau aku makan di kafe setiap hari, gaji aku habis terus.
Yang namanya tempat murah ya biasanya gitu.
Gak apa-apa deh.
Makan di tempat yang penuh, gerah.
Uang temen saya dibawa kabur partner bisnis saya.
Saya yang harus tanggung jawab.
Saya harus ganti.
Jangan nangis di sini.
Terus saya harus nangis di mana?
Lotek yang tadi kita makan naik ke mata.
Bukannya bantuin, malah ngantuk.
Sini aku bantuin.
Bapak mau bantu saya?
Jangan manggil bapak.
Manggilnya apa tuh?
Biar akrab, panggil aja Om.
Dari rumah teman.
Kenapa nggak telepon dulu?
Yakin aja kamu ada di sini.
Main aja atau ada apa?
Iya, Bapak tahu, pasti sama temen.
Dia tahu kalau saya dulu anak buah Kang Mus.
Dia bilang Kang Mus itu preman.
Dia tahu kalau saya dulu anak buah Kang Mus.
Saya preman juga atau bukan?
Ya, itu kan cuma sebutan orang buat kita.
Ya, terus menurut kamu sekarang saya harus gimana?
Ganti baju, terus makan.
Kalau dia nanya lagi, jawaban kamu harus tetap seperti itu.
Menurut saya memang harus gitu.
Saya udah gak perlu bantuan Kang Gobang lagi.
Udah dibantu sama Kang Jamal.
Tapi saya sebetulnya takut ada apa-apanya.
Hutang budi itu berat.
Kalau sama Bos Jamal, gak usah punya perasaan gitu.
Dia orangnya santai.
Kamu masih ikut pos Jamal?
Kamu bukannya udah balik ke terminal?
Kok masih ikut bos Jamal?
Itu permainan kita.
Tapi si Boim belum tentu ngerti.
Dia belum punya istri.
Coba kalau dia punya istri seperti saya.
Terus sifat istrinya seperti istri saya.
Memangnya istri Kang Gobang kejam?
Bukan kejam, sadis.
Dari dulu kayak gitu.
Dari dulu kapan?
Dari waktu pacaran.
Terlanjur cinta, mau gimana lagi?
Balik lagi ke soal Bohim.
Jadinya Kang Gobang gak bakal bisa bantu dia.
Iya, kayaknya mah gitu.
Yang disebut kawan itu.
Bukan karena sudah lama kita kenal.
Orang yang selalu ada waktu kita butuhkan.
Juta itu harga buat beli perangkap dan yakin.
Perangkap seharga itu bakalan bisa bikin Bohim masuk perangkap.
tuan tuan tahu audiences
Sampai jumpa.